Pasangan selebritas sekaligus YouTuber Baim Wong dan istrinya Paula Verhoeven pada Kamis datang memenuhi panggilan penyidik.
Untuk diperiksa terkait dengan konten video prank KDRT.
Keduanya tiba di Polres Metro Jakarta Selatan sekitar pukul 12 siang.
Tanpa banyak bicara, mereka langsung masuk ke ruang pemeriksaan.
Bukan hanya Baim dan Paula, sejumlah saksi lain juga akan dimintai keterangan atas kasus dugaan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Akibat mengunggah konten prank KDRT di Polsek Kebayoran Lama.
Sebelumnya Baim dan Paula telah diperiksa pada Jumat pekan lalu.
Dalam pemeriksaan perdana yang berlangsung sekitar 3 jam ini, Baim dicecar dengan 25 pertanyaan, sedangkan Paula 19 pertanyaan.
Setelah diperiksa, Baim dan Paula mengaku menyesali perbuatan yang dilakukan dan menjadikan peristiwa tersebut sebagai bahan evaluasi untuk konten yang akan dibuat selanjutnya.
Baim juga menyatakan membuat prank KDRT tidak untuk menjelekkan.
Institusi kepolisian.
Menurutnya, prank KDRT yang dilakukan merupakan bentuk edukasi bagi masyarakat.
Saya mau tahu reaksi kepolisian itu seperti apa ketika memang kalau Paula itu yang melaporkan konteks yang kadang-kadang kita pun salah.
Kenapa harus pakai konteks itu?
Materi yang ditanyakan waktu itu di mana kan.
Kenapa bisa terjadi?
Jadi pertanyaan-pertanyaan yang sekiranya kita bisa menggali, memperdalam.
Kenapa bisa terjadi?
Seperti diketahui, Baim dan Paula dilaporkan oleh dua pihak yang berbeda dengan sangkaan pasal yang berbeda berkaitan dengan konten lelucon.
Berkaitan dengan konten lelucon atau prank laporan KDRT.
Selain kasus dugaan pelanggaran.
Undang-Undang ITE dan penyebaran berita bohong.
Pasangan selebritas ini juga dilaporkan karena diduga melanggar pasal 220 KUHP tentang pemberian informasi palsu.
Tim Liputan CNN Indonesia.